Terpidana kasus pembunuhan Nofriansyah Yosua Huta Barat, Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Dieksekusi ke Lembaga Pemasyarakatan Salemba Senin siang.
Kedatangan Barada E disambut isak tangis pendukung Barada E.
Eliezer akan mendekam di penjara selama 1 tahun 6 bulan, dipotong masa tahanan.
Sesuai dengan vonis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada 15 Februari lalu.
Penempatan Richard di Lapas Salemba telah sesuai dengan rekomendasi Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Serta Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Selain itu, Ditjenpas mempertimbangkan faktor keamanan, pembinaan,
Serta pemberian hak-hak dasar dan bersyarat bagi Richard selaku terpidana.